Keluarga Lalu Muhammad Zohri di Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat menangis haru ketika menonton rekaman video kejuaraan atletik dunia U20 di Finlandia.
Mereka mendoakan agar Lalu Muhammad Zohri yang merupakan anak yatim piatu ini bisa sukses meski dalam keterbatasan ekonomi.
Di rumah sederhana milik Lalu Muhammad Zori di Dusun Karang, Pansor, Desa Pemenang Barat,
Keluarga dan tetangga menangis haru menyaksikan video Muhammad Zohri saat berjuang di kejuaraan atletik dunia U20 di Finlandia.
Baik keluarga maupun tetangga tak menyangka pemuda yang dalam kesehariannya sangat sederhana itu.
Kini menjadi pelari internasional.
Keterbatasan ekonomi membuat pemuda yang telah yatim piatu ini harus berjuang keras untuk mewujudkan impiannya.
di rumah sederhana milik lalu muhammad zohri yang merupakan anak yatim piatu ini harus berjuang keras untuk memujudkan impiannya